Kita ke informasi lain, Tim Nasional Indonesia U17 berencana menggelar pemusatan latihan mulai tanggal 10 Juli.
Untuk menghadapi gelaran Piala Dunia U17 pada November mendatang.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir pada Rabu sore mengatakan selain di Jakarta,
Para punggawa Garuda Muda juga akan diberangkatkan ke Eropa selama 1,5 bulan untuk menjalani pemusatan latihan.
Atau training center tahap 2 di bawah pengawasan Direktur baru PSSI yang akan segera ditunjuk.
Meski waktu penyelenggaraan tersisa 4 bulan menurut Erick Thohir.
Dua kali pemusatan latihan dalam waktu 3 bulan dinilai cukup untuk memoles kemampuan skuad muda Garuda untuk menghadapi Piala Dunia U17.
Piala Dunia U17 2023 akan berlangsung pada 10 November hingga 2 Desember di enam kota di Indonesia.
Seorang figur ya, yang mudah-mudahan kalau kontraknya teken minggu ini atau minggu depan.
Nanti Coach Bima Sakti ada pendampingan dari Eropa. Kan tanggal 10 kayaknya udah mulai TC. Tapi nanti ada.
Lagi second TC kedua bulan Agustus. Baru nanti September Oktober berlatih di Eropa. Ya, nggak usah lama-lama juga, 1,5 bulan, nanti kangen tempe. Ya, jadi kita kirim ke Eropa. Gitu.